Hary Tanoesoedibjo Senin pagi memenuhi panggilan Direktorat Tindak Pidana Siber Bareskrim Mabes Polri terkait laporan yang dilayangkan Jaksa Yulianto.
Haritanu diduga mengirim pesan singkat berisi ancaman kepada jaksa yang menangani kasus restitusi pajak Mobile Aid.
Haritanu Sudibyo turun dari lantai 2 gedung Tindak Pidana Siber Bareskrim Mabes Polri, Jalan Jati Baru, Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Haritanu diperiksa sebagai saksi selama hampir 3 jam.
Ketua Umum Partai Perindo ini mengaku tidak pernah mengancam Yulianto seperti yang dituduhkan.
Ia juga mempertanyakan hasil kopi transkrip pesan yang digunakan sebagai barang bukti laporan. Saya di sini sebagai saksi terlapor, ya, sehingga saya diminta untuk menjelaskan arti daripada masing-masing kalimat yang ada di SMS dan WhatsApp tersebut. Tapi saya ingin tambahkan ya, dan saya ingin tegaskan sekali lagi, sudah saya sampaikan bahwa saya selama ini tidak pernah melihat barang buktinya.